Kini kita beralih ke Poso, Sulawesi Tengah, di mana upaya pencarian kelompok Santoso oleh pasukan gabungan dalam operasi Tinombala membutuhkan peran aktif masyarakat sekitarnya.
Nah, sejak bulan Januari hingga bulan April ini keberadaan kelompok Santoso terdeteksi berkat laporan warga.
Awal bulan April, masyarakat melaporkan kemunculan kelompok Santoso di permukiman sekitar Lembah Napu.
Namun jaringan teroris ini belum juga berhasil dilumpuhkan.
Dari laporan masyarakat, anggota kelompok Santoso dilaporkan berada di Sanginora 1 April.
Kelompok Santoso kemudian ditemui di Watu Maeta tanggal 6 April lalu.
Menurut masyarakat, kelompok Santoso biasa keluar pada malam hari.
Kemudian turun ke perkebunan warga mencari.
Namun ini juga jadi salah satu indikator bahwa kelompok Santoso sebenarnya ingin menunjukkan eksistensinya.
Masyarakat pun berperan aktif meneruskan informasi keberadaan kelompok Santoso.
Karena gambar terduga teroris sudah terpampang di tempat umum di sekitaran Lembah Napu, Lore Utara.
Masyarakat pun mulai terbiasa dengan tindakan preventif yang dilakukan tim gabungan.
Rasa takut kan di jalanan tidak ada karena banyak petugas.
Kecuali umpamanya kita ke lahan, oke, kita takut.
Kalau enggak, enggak.
Tapi sudah mulai terbiasa dengan pemeriksaan di jalan.
Ya iyalah, otomatis kita tidak, untuk apa kita merasa takut?
Sementara kan kita warga Indonesia punya KTP, punya apa kan ya.